Kabid Humas Polda Jawa Timur Kombes Pol Frans Barung memastikan anak kecil perempuan yang selamat.
Dalam aksi bom bunuh diri di Mapolrestabes Surabaya merupakan anak pelaku pengeboman.
Sementara empat orang pelaku bom bunuh diri Mapolrestabes Surabaya semuanya dinyatakan tewas.
Simpang siur tentang siapa anak kecil yang selamat dalam aksi bom bunuh diri di Mapolrestabes Surabaya akhirnya terjawab.
Anak kecil yang diselamatkan anggota polisi ini merupakan anak dari pelaku bom bunuh diri.
Identitasnya diketahui dari celana dalam korban yang bertuliskan nama korban.
Ia dibonceng di bagian depan oleh ayah dan ibunya. Saat bom meledak, ia terpental dan selamat.
Sementara itu semua pelaku yang berjumlah 4 orang dipastikan tewas di tempat.
Sedangkan mobil Toyota Avanza yang berada tepat di depan pelaku dikendarai warga yang hendak meminta pelayanan masyarakat.
Bagaimana tentang satu anak itu? Satu.
Anak itu yang dibawa oleh mereka ya, atas nama AIS.
Ini yang kita dapatkan dari pakaian dalam yang bersangkutan bertuliskan AIS.
Putri umur 8 tahun.
Kita doakan selamat, kita rujuk ke rumah sakit ya.
Ini kita rujuk ke rumah sakit.
Ya, PHC, kita rujuk ke sana.
Kemudian 4 kita nyatakan meninggal dunia.
Dua motor itu ternyata pelaku yang beriringan.
Dua dari rentetan kasus peledakan di Jawa Timur dilakukan sekeluarga termasuk anak-anak.
Meski sudah beberapa kali terjadi.
Di sejumlah tempat, fenomena menggunakan anak-anak untuk melakukan bom bunuh diri baru pertama kalinya di Indonesia.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian hari ini mengunjungi tiga anak dari terduga pelaku yang selamat dari ledakan bom yang terjadi di Rusunawa Wonocolo, Sidoarjo hari Minggu.
Ledakan ini merupakan salah satu dari rentetan ledakan bom di Surabaya.
Ledakan bom di kamar yang ditinggali oleh enam orang anggota keluarga tersebut menewaskan kedua orang tua dan satu anak tertua.
Sedangkan tiga anak lainnya.
Selamat dari ledakan.
Tiga anak yang selamat adalah AR 15 tahun, FPH 11 tahun, dan H 11 tahun saat ini dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Kepada Kapolri, AR menceritakan bahwa ia sering diajak ayahnya untuk berjihad.
Namun ia menolak dengan alasan tidak sesuai dengan pemikirannya dan bertolak belakang dengan ajaran Islam.
Pada kesempatan itu pula, AR membenarkan bahwa bom yang meledak adalah milik ayahnya yang dirakit sendiri.
Sebelumnya aksi bom.
Bunuh diri yang terjadi di Mapolrestabes Surabaya juga melibatkan anak-anak.
Dalam peristiwa itu, satu anak kecil selamat dan diselamatkan oleh seorang anggota polisi.
Belakangan diketahui bahwa anak kecil tersebut merupakan anak dari pelaku bom bunuh diri.
Meski bom bunuh diri sudah dilakukan berkali-kali, fenomena menggunakan anak-anak untuk melakukan bom bunuh diri baru pertama kalinya di Indonesia.
Demikian juga fenomena menggunakan anak-anak. Ini baru pertama kali di Indonesia, anak umur 9 dan 12 tahun.
ini baru pertama kali di indonesia

Pinggang dan kemudian melakukan bunuh diri.
Tapi di Syria, di ISIS, ini mereka sudah lakukan.
Sudah beberapa kali mereka lakukan di Syria dan Irak.
Memprihatinkan saya kira bagi kita perkembangan-perkembangan seperti ini.
Dan ini tidak terkait, saya ulangi, tidak terkait dengan agama apa pun.
Tapi ini terkait dengan jaringan.
Jaringan di tingkat dalam negeri, regional, Filipina terutama selatan.
Dan juga terkait dengan jaringan yang ada di Timur Tengah.
Ini tentunya kita akan bekerja lebih keras lagi.
Sementara itu, Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Mahfud Arifin menyatakan.
Anak dari keluarga pelaku teroris yang selamat akan diberi pendampingan sementara.
Nantinya, anak-anak ini akan dikembalikan kepada pihak keluarganya dengan sejumlah syarat tertentu.
Pelibatan anak dalam aksi terorisme menjadi kabar yang sangat mengejutkan sekaligus miris.
Kecaman yang dialamatkan kepada pelaku pemboman menjadi berlipat ganda.
Ketika sebagai orang tua mereka dinilai tega melibatkan anak-anaknya yang mungkin belum mengetahui aksi bengis dari orang tuanya itu.
Bagaimana nasib anak-anak pelaku teror yang selamat ini?
Bagaimana negara akan memperlakukan mereka?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Retno Listyarti, komisioner dari KPAI.
Selamat malam, Bu Retno.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Kombes Pol Slamet Pribadi, jurubicara Divhumas Polri.
Terima kasih sudah hadir.
Kalau kita lihat hari ini ya peristiwa.
Bukan peristiwa, momentum ketika Kapolri menjenguk anak pelaku, salah satu anak ya pelaku teror.
Ini kemudian memunculkan tanya di publik.
Oh iya, ada anak dari pelaku yang selamat gitu ya.
Ini kemudian apa Pak langkah yang akan dilakukan oleh kepolisian?
Karena kan tentu saja mereka juga sebagai pihak yang dinilai banyak sekali mengetahui informasi ketika sang orang tua yang melakukan teror maupun kakak-kakaknya itu ketika akan melakukan aksi, sasaran apa dan lain sebagainya.
Ya, kalau kita berpikir soal hukum anak, anak adalah tetap anak.
Anak itu tidak memahami hukum sebab dan akibat.
Oleh karena itu ada klasifikasi khusus soal peradilan anak.
Dia bukan sebagai sebab tapi sebagai akibat, sebagai korban.
Oleh karena itu penanganannya memang harus khusus.
Namun kalau Pak Kapolri sudah menaruh.
Perhatian seperti ini.
Sampai beliau datang sendiri, menjenguk sendiri, ngelus-ngelus sendiri.
Kita berharap setelah ini instansi samping ya sebagai pendukung dari rehabilitasi berpikir anak ini itu juga harus ikut serta dan proaktif.
KPAI sudah bergerak, mungkin nanti SOS juga harus bergerak, Dinsos harus juga bergerak.
Masa depan ini.
Masa depan anak ini harus terlindungi.
Masa depan anak ini jangan sampai ikut radikalisasi.
Anak ini jangan sampai trauma. Kira-kira.
Oke, bagaimana Bu Anda melihat dari KPAI ketika seorang anak ini posisinya kan jadi ketika bom itu terjadi.
Kita berpikir korban yang terkena ledakan bom kan juga akhirnya marah pada pelaku.
Di situ pelakunya biasanya seperti itu kan.
Tapi kali ini pelakunya ada anak-anaknya.
Anak-anak itu bukan sekedar anak lain yang diajak ikut bergabung.
Tapi anak kandung dari pelaku begitu.
Ini apa yang ada di benak KPAI sekarang ini?
Kira-kira memposisikan anak dari para pelaku teror yang selamat ini bagaimana?
Sebenarnya pertama kami mengapresiasi ya pihak kepolisian yang bertindak cepat dan juga terkait dengan anak ini pandangan kepolisian itu kami apresiasi.
Yang pertama, anak sebagai anak pelaku pun dia ini anak korban gitu.
Bagaimanapun ada dia.
Bisa disebut dia korban ya?
Apalagi usianya kan masih 8 tahun.
Anak kan belum memiliki orientasi politik dan orientasi ideologi.
Artinya ketika dia dalam situasi pengasuhan, anak kan juga tidak punya pilihan.
Artinya dia tentu didoktrin misalnya oleh orang tuanya dan lain-lain.
Kemudian melawan tentu belum bisa anak pada usia itu.
Dan yang kedua adalah.
Batasan usianya ada nggak tidak?
Karena kan kalau kita lihat kan ada anak yang diajak usianya sudah belasan tahun.

Kalau dalam undang-undang sistem peradilan pidana anak, karena undang-undang teroris belum ya.
Jadi undang-undang sistem perlindungan anak.
Sebenarnya ketika anak usianya 12 tahun ke bawah pun tidak bisa diproses.
dua belas tahun ke bawah ya
Jadi itu 12 tahun nggak bisa.
Tapi kalau 14 tahun ke atas itu bisa dalam proses pengadilan.
Jadi dalam hal ini proses pemeriksaan, proses kemudian nanti dia menjadi saksi dan lain-lain.
Semua menggunakan undang-undang sistem peradilan pidana anak.
jadi undang undang nomor sebelas tahun dua ribu dua belas
Itu yang di atas
Dan anak ini kan usia di bawah ya.
Di bawah 12 tahun tadi.
Nah, proses ini tentu ini akan menjadi saksi ya.
Dari apa yang kemudian tadi akan digali oleh kepolisian.
Tetapi memang kalau dia sebagai anak.
Bagaimanapun dia adalah korban.
Meskipun kemudian dia dipasangi sekalipun dengan bom tadi.
Itu belum tentu atas kehendaknya.
Artinya anak ya tetap anak.
Dia kan tidak mungkin melawan orang tuanya.
Nanti dianggap durhaka dan lain-lain gitu.
Dan ini untuk ini tentu nanti ketika dia sudah dipulihkan.
Nanti pertama dia akan mendapatkan pendampingan ya secara psikologis.
Karena sekarang layanan kesehatan dulu.
Tapi nanti dia secara psikologis harus mendapatkan itu.
Yang kedua adalah tadi.
Betul bahwa harusnya yang terdekat.
Terdekat di sini memang.
Peksosnya nanti dari dinas sosial.
Kemudian juga ada P2TP2A.
Nah, ini akan mendampingi dalam jangka panjang.
Karena saya yakin pemulihannya membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Kemudian yang ketiga.
Kita harus melihat anak ini nanti punya keluarga yang lain ya.
Dari orang tuanya.
Nanti dilihat 3 derajat ya.
Kalau memang ternyata bisa kakeknya gitu. Maksudnya 3 derajat ini apa, Bu? 3 derajat ini?
Neneknya, kemudian budenya, tantenya gitu ya.
Itu kalau andaikan ternyata dilihat dulu nanti.
Mereka juga bersih dari tadi radikalisasi gitu ya.
Kalau dia sama saja tentu tidak memungkinkan anak ini di bawah pengasuhan.
Nah, ini juga hal yang mesti dipikirkan.
Kalau memang sampai yang terakhir gitu.
Keputusan ternyata pihak keluarga terdekat tidak memungkinkan.
Maka dalam PP pengasuhan nanti dia akan masuk ke dalam memang anak negara.
Nah, ini bisa dilakukan perlindungan tentu.
Dan seluruh hak hak anak ini akan dipenuhi ya.
Sebagaimana sesuai dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ada memori yang terekam tentu saja ya.
Ketika orang tuanya meledakkan diri mati.
Itu kan menjadi sebuah rekaman memori tersendiri.
Belum lagi kemudian dibawa oleh kepolisian, dikawal.
Tentu saja kan itu juga menjadi sebuah trauma psikologis tentu saja begitu ya.
Ini memang menjadi masalah yang kompleks.
Di satu sisi kita harus memperlakukannya tetap sebagai anak.
Tapi selain dia ini pernah ada hubungan dekat.
Dan mungkin pernah mengetahui seluk beluk tentang.
Bagaimana kehidupan di rumah ya.
Bagaimana kehidupan di rumahnya.
Ini akan kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda berikut ini.
Prime News akan segera kembali.
Sebelum kita lanjutkan untuk menganalisis langkah yang tepat seperti apa.
Menempatkan posisi anak dan memperlakukan anak.
Dari para pelaku teror ini ke depannya.
Terutama bagi mereka yang selamat.
Saya ingin update dulu, Pak.
Sebenarnya ada berapa anak yang di.
Apa namanya sekarang dalam pantauan kepolisian.
Maksudnya dari para pelaku teror yang selamat ini.
Saya tidak mempunyai data yang resmi.
Artinya kan ada yang di beberapa tempat.
Paling tidak yang dikunjungi Kapolri tadi.
Satu begitu ya. Ainur aja.
Tapi yang kemudian yang di rumah sakit PHC Pelabuhan itu Pak ya?
Yang dari yang terpental dari.
Itu ada Pak ya?
Ada dua anak paling tidak sudah ya.
Yang mental itu kan? Ya, betul.
Itu ada dua, Pak, ya.
Pak, nah bagaimana kemudian polisi, apakah memang sudah ada teknik tersendiri atau tidak kira-kira?
Untuk menangani mereka ini.
Karena sekali lagi saya ingin menyampaikan begitu Pak.
Bahwa memang akan sulit ya berpikirnya.
Mau tidak mau dia tidak bisa dilepaskan dari kondisi yang pernah dialami.
Bahwa dia pernah dekat mengetahui situasi dalam rumah.
Tapi di sisi lain dia masih anak anak begitu.
Anak itu dalam hal ini mengetahui fakta.
Polisi sudah ada sistem sendiri.
Bagaimana petugas ketika menghadapi anak.
Di mana petugas itu berhadapan dengan anak.
Terus kemudian bagaimana dia cara berpakaian.
Bagaimana cara bertanya.
Termasuk soal terhadap Ainur nanti.
Di mana dia mengetahui fakta.
Tentu terhadap anak ini.
Ada banyak beberapa hal.
Misalnya begini taktisnya.
Anak ini tidak perlu muncul di hadapan publik.
Karena trauma anak ini.
Bukan hanya soal bagaimana keadaan di rumah.
Trauma menghadapi petugas itu juga.
Merusak masa depan dia.
Tekniknya bisa begini.
Saya telah melakukan wawancara terhadap si A.
Ja ini maksudnya anak itu ya?
Dengan kejadian seperti ini.
Dengan disaksikan oleh misalnya KPAI.
Misalnya tekniknya, teknik aja.
Atau siapa yang menjadi saksi.
Maka saya menginterogasi yang bersangkutan.
Tanpa yang bersangkutan.
Hasilnya adalah A, B, C.
Jadi sayalah yang muncul sebagai penyidik.
Dia yang kita.
sebenarnya maksudnya kalau di persidangan begitu maksudnya pak
Di hadapan persidangan.
Di hadapan persidangan begitu ya.
Anak ini harus dilindungi.
Tapi tanpa mengurangi.
Di hadapan hukum.
Cukup penyidik yang meriksa. Kira-kira bisa seperti.
Bisa dengan teknik seperti itu ya?
Kalau kita lihat bicara contoh-contohnya yang ini kan sebenarnya.
Yang dilakukan oleh orang tua ini tentu saja.
Misalnya orang tuanya masih hidup ini.
Sebagai pelaku teror ini begitu ya.
Mereka ini kan sebenarnya banyak melakukan pelanggaran tentang.
Perlindungan terhadap anak ya.
Hak anak ya sebenarnya.
Anda catat bagaimana itu?
Iya, kalau menyimak dari penjelasan Kapolri ya.
Itu kan dinyatakan bahwa ada tiga tadi ya anak.
Kemudian yang di rumah susun ya.
Dan ketiga anak yang selamat ini.
Yang di rumah susun tiga anak ini?
Tiga anak yang selamat ini.
Memang masih dalam perawatan.
Dan tentu dalam perlindungan kepolisian.
Dan tiga anak ini berdasarkan hasil tadi.
Pendalamannya dilakukan oleh pihak kepolisian.
Pertama sebenarnya satu, dia tidak tahu misalnya.
Bahwa ayahnya merakit bom itu.
Itu tidak diketahui.
Jadi ketika ledakan itu terjadi.
Jaraknya dia mungkin agak jauh.
sehingga kemudian bisa menyelamatkan
Dan katanya tetangganya membantu ya.
Untuk menyelamatkan dua adiknya.
Yang kedua, menurut pengakuan bahwa mereka tidak pernah sekolah.
Sama sekali tidak pernah disekolahkan.
Dan kalau diajarkan, kalau nanti ditanya orang atau tetangga.
Bilangnya adalah homeschooling.
Padahal tidak pernah juga.
Terus yang kedua.
Kerap kali diperlihatkan video.
Video-video tadi yang kekerasan.
Kemudian video-video tadi ajakan-ajakan jihad.
Itu selalu di anak ini dicekoki memang dengan itu.
Dan ditanamkan betul dalam ininya ya.
Kemudian yang ketiga, mereka itu ruang geraknya dibatasi sekali.
Ruang gerak itu ya tadi tidak bisa bermain.
Sebagaimana anak yang lain, bebas dan lain-lain.
Nah, ini sebenarnya.
sebenarnya seluruhnya kalau berdasarkan undang undang perlindungan anak
Ini termasuk namanya penelantaran anak.
Satu, anak kehilangan hak atas pendidikan.
Akibat orang tua sebenarnya semuanya bisa dipidana.
Nah, kemudian yang kedua adalah.
Tadi ya, membatasi ruang gerak.
Berarti menghambat tumbuh kembang anak secara normal.
Dan ini semua sebenarnya dipidana.
Andaikan saja ada tetangga tetangganya yang mengetahui.
Jadi sebelumnya maksudnya saya berbicara itu.
Ini mestinya bisa dilaporkan.
Dan terkait dengan undang perlindungan anak.
Tetapi ternyata tidak ada kan informasi seperti ini.
Walaupun diketahui oleh orang yang tinggal di dekat mereka.
Dan ini sebenarnya menurut saya sebuah momentum.
Untuk masyarakat memiliki sensitivitas dan tidak cuek.
Sebenarnya terhadap kondisi gini.
karena kan anak itu tidak mungkin melaporkan orang tuanya
Kepada pihak berwajib.
Kemudian juga dia tidak mungkin melawan dalam arti itu.
Karena relasi yang tak seimbang.
Tentu dan ini.
Mestinya orang dewasa lain di lingkungannya.
Yang membantu dan menolong anak ini.
Bu, kalau kondisi yang sekarang ini ada.
Artinya ada trauma yang pasti akan cukup banyak ya.
Trauma yang pertama menghadapi petugas kepolisian.
Trauma yang kedua, orang tuanya meninggal dan meledakkan diri.
misalnya seperti itu
contoh untuk yang polrestabes surabaya
Yang disaksikan dia.
Dan disaksikan dia sendiri begitu?
Contoh apa trauma yang ketiga mungkin adalah lebih pada soal.
Ledakan itu kan juga.
Tidak semua orang pernah mendengar ledakan bom.
Jalan panjang, ada jalan panjang untuk melakukan pemulihan.
Dari catatan Anda kira-kira pemulihan seperti apa yang paling penting pada anak?
Paling tidak dalam waktu dekat ini untuk mereka anak anak pelaku teror?
Ya, sebenarnya memang pemulihan ini panjang dan tergantung dengan situasi dan kondisi anak ya.
Panjang itu misalnya kasus Bom Bali saja.
Itu udah berapa tahun sampai sini.
Sampai sekarang saja korban itu masih mengalami trauma.
Jadi kalau dengar petasan gitu.
Terus ada ban meletus.
Itu saja dia sudah terkejut, trauma.
Betul-betul dalam kondisi trauma.
Dan apalagi seorang anak ya.
Dan satu lagi sebenarnya tambahannya dia pun kehilangan orang tuanya.
Artinya dia merasa sendiri juga di dunia gitu ya.
Ini sebenarnya trauma ya, menghilangkan tadi ya perasaan kehilangan orang tuanya aja sebuah proses panjang loh.
Dia tidak memiliki ayah ibu lagi itu adalah sebuah proses panjang.
Untuk diobati untuk pulih kembali.
Ditambah lagi tadi trauma-trauma lain, termasuk tadi ledakan.
Itu bisa dalam jangka panjang.
Untuk itu memang mesti ada kesabaran nih ya.
Dari pihak apa?
Banyak pihak dan ini nggak bisa hanya satu kepolisian saja.
Meskipun kepolisian juga memiliki psikolog.
Tapi tidak bisa terus berlanjut kan.
Nah, untuk ini yang jaraknya dekat dengan anak nanti secara geografis.
Itu biasanya ada P2TP2 yang juga memiliki psikolog.
Atau ada pekerja sosial di wilayah situ yang bisa mendampingi anak ini dalam jangka panjang.
Baik, sebagai penutup Pak.
Selama catatan dari kepolisian terkait dilibatkannya anak anak dalam aksi teror ini.
Ini adalah fenomena baru di Indonesia.
Saya harap jangan hanya KPAI.
Jangan hanya polisi.
Tapi masyarakat juga sudah mulai memperhatikan tentang hak hak anak.
Kalau misalnya menemukan hal hal seperti ini, mungkin masyarakat jangan diem dong.
Kalau memang tidak mengenal KPAI, minimal ke lurah.
Syukur-syukur bisa ke polisi.
Anak ini adalah next leader.
Kalau next leader tidak kita bina mulai sekarang.
Kita bisa lost generasi gitu.
Baik, terima kasih Pak Selamat, terima kasih juga.
Bu Retno telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kita berdoa semoga anak-anak tidak terkontaminasi radikalisasi.
Dan semoga cepat sembuh ini ya.
Masalah trauma akibat aksi bengis dari orang tuanya.
Orang tuanya. Ya.
Terima kasih telah bergabung sama kami. Selamat malam.